Gimana nih formulirnya? Udah lengkap belum?
Formulirnya sih udah lengkap.
Cuma surat-suratnya aja belum.
Udah, Nis, nggak apa-apa.
Lo jangan pesimis gitu.
Ya udah, gini aja.
Besok kita coba kasih formulir itu ke sana.
Ai, bintang besar kita baru pulang rupanya ya.
Baru pulang dari kencannya dengan pacar yang hebat.
Yang segera akan dinikahinya.
Tapi bisa-bisanya ya lupa sama perbuatan dia.
Lupa sama dosa dia.
Tampang memelas kayak begini.
Kamu pikir Mama akan luluh?
Jangan sebut-sebut hal itu lagi.
Evita udah turutin semua kemauan lo.
Evita udah sepakat sama Kevin.
Evita akan mundurin tanggal pernikahan kita.
Sampai Mira di tempat.
Itu kan, Ma, yang Mama inginkan?
Ya memang seharusnya begitu kan?
Semua ini salah kamu.
Ya kamu tebus dong.
Jadi nggak usah jual air mata sama Mama.
Sok penuh penderitaan lah.
Sok sedih nggak laku sama Mama.
Mau nyalahin mama lagi?
Mama salah lagi, Pak.
Itu bukan salah Mama.
Evita tahu itu salah Evita.
Papa sama Mama nggak usah khawatir.
Evita akan selalu berusaha untuk mencari Mira.
Untuk menebus semua kesalahannya Vita.
Mama harus tahu Evita akan selalu berusaha.
Membuat Mama senang.
Karena Evita tahu Evita yang salah.

mama harus tahu evita yang salah
Ini benar-benar aneh.
Apa lagi sih yang ditunggu?

Alvin.

Aku
Aku.
Ternyata kamu benar-benar marah sama aku.
Kalau aja kamu tahu.
Aku benar-benar butuh kamu saat ini.
Gimana nih formulirnya? Udah lengkap belum?
Formulirnya sih udah lengkap.
Cuma surat-suratnya aja belum.
Udah, Nis, nggak apa-apa.
Lo jangan pesimis gitu.
Ya udah, gini aja.
Besok kita coba kasih formulir itu ke sana.
Gue yakin kok mereka pasti mau ngerti ya.
Tuh kan.
Lu jangan patah semangat gitu dong, Nis.
Gue punya sesuatu nih buat lo.
Produk baru di butik.
Ya, cuman barang imitasi sih.
Jeroan merah terkenal banget, Lis.
Tapi walaupun imitasi,
Kalung ini pasti bisa bawa keberuntungan buat lo.
Ini gue pakai.
Coba lihat, bagus nggak?
Ih, bagus banget. Iya.
Mas, numpang nanya.
Mendingan Mbak buru-buru.
Karena acara sudah mau dimulai loh, Mbak.
Makasih ya, Mas ya. Sini, sini, sini.
Pas gue lagi di toilet.
Vitonya keluar. Enggak.
Evita.
Ternyata gini ruangannya.
gua pengen pipis
Kalungnya mana ya?

Bang.

Siapa?
nah ini revisi revisi yang
Saya penggemar beratnya.
Mbak Evita, Mbak. Terus kenapa kamu ada di sini?
Iya, saya minta maaf tentang itu. Soalnya tadi saya
Lihat pintu kebuka terus.
Saya masuk karena penasaran, saya minta maaf ya.
Saya keluar sekarang.
Nggak bisa keluar seenaknya.
Cepat balikin barang itu.